Kok nggak ada gambar harimau yang sama persis sama harimau itu ya?
Salah satu satpam melihat harimau melalui CCTV.
Aku harus ke gedung ini.
Aku harus cari tahu.
Darah Inye, tapi saya yakin.
Tidak bisa sesempurna itu dan secepat itu menyerap ilmu ini. Lebih baik sekarang kita pancing dia dengan cara
Ingin menyerang dia, pasti dia akan marah besar. Kamu itu.

Alina. Alina.
Ayah sama Bunda ada angin apa ke sini?
Bukannya kalian sibuk banget ya?
Sampai aku kuliah aja yang nganterin tuh Ki Maung, bukan ayah sama bunda.
Karena ayah sama bunda gak punya waktu banyak buat kamu.
Kan kamu tahu sendiri.
Kalau ayah sama bunda itu punya urusan banyak di luar kota.
Ya masa sesibuk itu sih?
Sampai gak punya waktu sedikit pun.
Alina, kamu itu kan sudah besar.
Dan kalau kamu itu menjadi anak yang mandiri.
Itu pasti akan menguntungkan kamu nantinya.
Aneh, kenapa Alina suka mengoleksi barang-barang seperti ini ya?
aku juga suka
Yang membuat Kay terlambat pulang ke rumah.
Telepon gak diangkat.
Sms juga gak dibales dari tadi.
Bang, kita makan malam yuk sekarang yuk. Udah siap tuh. Makan malamnya nanti.
Aja.
Kayak sebentar lagi juga akan pulang kok.
Loh, emang ke mana lagi sih dia?
Yaudah deh, Bang.
Biar aku panasin lagi deh makanannya.
Biar nggak dingin ya.
Fenomena lepasnya seekor harimau di tengah pusat kota.
Diperkirakan harimau yang melintas di jalan protokol ibu kota tersebut adalah.
Harimau yang lepas dari kebun binatang.
Tapi setelah rekan kami melakukan konfirmasi ke kebun binatang tersebut,
Pihak kebun binatang itu.
Ayah, itu berita harimau masuk kota.
Kok TV-nya dimatiin?
Sekarang bukan saat yang tepat untuk lihat TV.
Lebih baik sekarang kamu mandi, makan.
Dan gunakan sisa waktu kamu untuk istirahat.
Cepat, ibu kamu sudah menunggu kita untuk makan malam.
Aku yakin harimau di berita itu pasti harimau jadi-jadian.
Kok nggak ada gambar harimau yang sama persis sama harimau itu ya?
Salah satu satpam melihat harimau melalui CCTV.
Aku harus ke gedung ini.
Aku harus cari tahu.
Pai. Pemirsa, kabar menggemparkan yang terjadi di pusat kota siang tadi masih menjadi misteri.
Beberapa pawang harimau telah dikerahkan untuk mencari harimau tersebut.
Tapi sampai pada saat ini masih belum diketemukan.
Demikian berita hari ini, terima kasih. Ondeh.
Mereka tu mancari rimau.
Bantuak mancari musuah parang sajo.
Tantu urang sakampung tu takuik sodonyo tu yo, Da?
Tapi manuruik Uda, harimau itu baiak.
Walaupun itu binatang liar.
Tapi kan itu tugas mereka itu.
Harimau itu ndak sabuas nan ado dalam pikiran mereka.
Karano nafsu marusak harimau tu.
Itu jauh lebih ketek daripado nafsu marusak manusia.
Di Minang tu manuruik leluhur Uda.
Itu ado urang manusia nan bisa barubah manjadi cindaku.
Ataupun jadi harimau untuk melindungi warga.
Cindaku itu julukan manusia harimau untuk daerah Kerinci samo Jambi.
Berita di TV.
Kalian belum bisa kontrol.
Semua berita di TV itu tidak ada yang menyebut nama Kiratus.
Apa yang kalian lakukan selama ini?
Ini adalah momen yang penting buat aku.
Ki Ratu sedang marah-marah ini.
Pelan-pelanlah bicara.
Kami udah menemukan di mana keberadaan Sakti.
Sebaiknya udah cepat ke sini.
Tuan Mudo Sakti sudah diketemukan, Tuan.
Katanya di sebuah perkampungan di rumah desa, Tuan.
Di pinggir kota, Tuan.
Izinkan saya untuk menjemputnya, Tuan.
Siapa yang izinkan kamu masuk sini?
Saya hanya mau melihat.
CCTV tadi siang yang merekam harimau.
Ah, sudah, pergi.
Terpaksa saya melakukan ini. Hei, ayo kita. Ya.

baik barang asas
sugoro terasa ligatedral bukan hanya tinggi coastal eggs
aku yakin banget ini pasti gedungnya